Sementara itu, Menteri Koordinator Bidang Politik dan Keamanan Mahfud MD menyampaikan sikap pemerintah terkait penyanderaan pilot Susi Air Kapten Philip Max Mehrtens oleh kelompok bersenjata di Papua.
Mahfud menegaskan langkah persuasif menjadi pedoman utama dalam penyelamatan sandera.
Saudara sekalian, saya Menko Polhukam Republik Indonesia ingin menyampaikan penjelasan dan sikap pemerintah terkait dengan tragedi atau peristiwa Susi Air.
Yang sampai hari ini masih terjadi penyanderaan oleh sekelompok orang.
Kelompok kekerasan bersenjata di Papua atau KKB yang masih menyandera Kapten Pilot Philip Mark Mehrtens yang belum dilepas.
Oleh sebab itu, maka pemerintah menyampaikan hal-hal sebagai berikut.
Satu, pemerintah akan terus.
Berusaha semaksimal mungkin untuk melakukan penyelamatan terhadap sandera.
Dengan pendekatan-pendekatan yang sifatnya persuasif, karena yang diutamakan adalah keselamatan sandera.
Yang kedua, pemerintah Republik Indonesia.

Melakukan komunikasi dengan pemerintah Selandia Baru.
Untuk memantau dan mengakselerasi penanganan pembebasan sandera Philip Max Mehrtens.
Penyanderaan warga sipil.
Penyanderaan warga sipil.
Dengan alasan apa pun.
Tidak dapat diterima.
Oleh sebab itu,
Menjadi pedoman utama.
Demi keselamatan sandera.
Pemerintah juga ingin menegaskan.
Bahwa Papua adalah bagian sah dari NKRI.
Baik menurut konstitusi.
Maupun menurut hukum internasional.
Maupun menurut fakta.
Yang sekarang sedang berlangsung.
Oleh sebab itu,
Karena Papua adalah
Bagian yang sah dari NKRI.
Dari berbagai aspek.
Menjadi bagian yang sah dari NKRI.